Kamis pagi, tim Resmob Satreskrim Polres Klaten, Jawa Tengah.
Melakukan pencarian barang bukti senjata tajam berupa golok.
Yang digunakan pelaku S untuk membacok tetangganya sendiri.
Yaitu Solikah dan Jarod, warga Desa Tlobong, Kecamatan Delanggu, Klaten, Jawa Tengah.
Usai melakukan penyelidikan, polisi akhirnya menangkap S, pelaku pembacokan di rumahnya.
Dari hasil pemeriksaan, pelaku mengaku tega membacok tetangganya.
Lantaran persaingan usaha alat pancing.
Sementara salah satu korban, Jarod, menuturkan pelaku datang ke rumahnya.
Kamis pukul 3 dini hari dan langsung melakukan penyerangan.
Di Kabupaten Muaro Jambi, Jambi, tepatnya di Desa Danau Kedap, Kecamatan Muaro Sebo,
Dua satpam sebuah perkebunan sawit terlibat perkelahian hingga salah satunya tewas.
Peristiwa perkelahian maut terjadi setelah pelaku berinisial Ika dan korban.
Terlibat cekcok saat mengejar pelaku pencurian sawit.
Cekcok berlanjut hingga melalui aplikasi pesan.
Dan akhirnya perkelahian terjadi di pos jaga pada Minggu.

Korban akhirnya tewas tertikam pisau pelaku di bagian dada.
Pelaku sempat melarikan diri dan akhirnya menyerahkan diri pada Rabu 11 Mei.
Jadi antara korban dan pelaku ini sama-sama security dan saling kenal.
Ada ketersinggungan yang dilakukan oleh korban.
Sehingga menyulut emosi pelaku.
Yang mana korban dan pelaku ini.
Selain pelaku, polisi juga menyita sebilah pisau yang digunakan pelaku.
Satu unit sepeda motor, handphone, serta pakaian korban.
Tim Liputan, CNN Indonesia.